Terdakwa Setia Novanto membantah bahwa ia ikut andil dalam keikutsertaan keponakannya Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Dalam lelang proyek KTP elektronik.
Mantan Ketua DPR RI ini menyebutkan bahwa keputusan Irvanto yang kini telah ditetapkan oleh KPK sebagai tersangka adalah inisiatif pribadi.
Penegasan itu diungkapkan terdakwa Setia Novanto sebelum mengikuti persidangan pada Senin pagi.
Novanto mengklaim ia baru mengetahui keponakannya yang juga mantan Direktur Utama PT Murakabi Sejahtera.
Mengikuti lelang proyek KTP elektronik setelah kasus dugaan korupsi ini mulai ramai diberitakan.
Urusannya bisnisnya ponakan saya gitu. Kalau ikut tender lelang proyek e-KTP ini Pak Soeharto pernah bilang ke Ya nggak tahu ya dia. Terakhir-terakhir aja baru setelah ada masalah saya baru tahu dia ikut lelang.
Jadi keterlibatannya Pak Nov nggak tahu. Jadi Pak Nov nggak menggunakan pengaruh Pak Nov sebagai ketua fraksi ketika itu.
Bantu ponakan Pak Noh, nggak seperti itu? Oh enggak.
Nggak boleh tanya langsung kepada si Irvanto.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta. Selamat siang, Dea.
Dea, sejauh ini ada 10 orang saksi yang dihadirkan dalam persidangan kali ini.
Saksi sebelumnya yang tidak hadir pada persidangan lalu dihadirkan kembali hari ini.
Lalu 7 saksi lainnya siapa saja yang dihadirkan dalam persidangan kali ini?
Ya, Alfian, sidang kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto.
Hingga saat ini masih terus berlangsung.
Dari total 10 orang saksi yang berhasil dihadirkan oleh penuntut umum pada Komisi Pemberantasan.
Korupsi ini akan dibagi dua proses pemeriksaannya.
Orang pertama yaitu yang dari klaster Kemendagri.
Kemudian juga ada para pengusaha perusahaan penukaran valuta asing.
Sedangkan nanti yang kelompok kedua yang akan diperiksa, diperkirakan akan diperiksa pada sore hari.
Setelah para saksi ini, total ada 7 orang saksi pada bagian pertama ini selesai diperiksa.
Atau dimintai keterangan soal kasus dugaan korupsi pengadaan KTP elektronik yang merugikan negara hingga
3 triliun rupiah.
Dari nama-nama yang dihadirkan oleh penuntut umum adalah nama-nama yang sebenarnya sudah pernah beberapa kali hadir dalam persidangan dengan kasus yang sama.
Namun dengan terdakwa yang berbeda, yaitu terdakwa Irman Sugiarto dan juga Andi Narogong.
Yang menarik adalah dari keterangan 7 orang saksi yang rata-rata ini berasal dari lembaga pemerintah dalam hal ini.
Lembaga pemerintahan maupun dari Kementerian Dalam Negeri terungkap fakta bahwa memang proses.
Lelang KTP elektronik ini sudah dipersiapkan, sudah diatur terlebih dahulu.
Hal ini kami garis bawahi dari kesaksian yang diungkapkan oleh Ketua Tim Teknis proses lelang proyek KTP elektronik.
Yaitu Husni Fahmi yang juga pernah menjabat sebagai petinggi di Kementerian Dalam Negeri.
Di mana dalam persidangan tadi ia mengungkapkan bahwa memang betul ada instruksi dari atasannya, dalam hal ini adalah terdakwa Irman.
Untuk bisa mengkondisikan pemenang dari lelang KTP.
Elektronik, dalam hal ini adalah konsorsium PNRI.
Dan ia juga menceritakan bagaimana kemudian proses dari lelang, kemudian sebelumnya ada uji petik.
Ini dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri, di mana sebelumnya kita juga ketahui bersama proses lelang ini.
Atau proses perencanaan lelang proyek KTP elektronik ini sudah disusun sejak tahun 2000.
Padahal anggarannya saja baru
Ada pada tahun 2011. Artinya pengaturan-pengaturan ini sudah dipersiapkan dengan cukup baik dengan para terdakwa sebelumnya.
Dalam hari ini ada Irman Sugiarto dan juga Andi Narogong yang sudah memang terbukti dalam melakukan kejahatan korupsi, dalam hal ini adalah proyek KTP elektronik.
Dalam keterangannya, Husni Fahmi mengungkapkan bahwa dalam tahun 2010 memang ada sejumlah pertemuan yang dilakukan oleh pihak Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian dengan lembaga-lembaga pemerintahan yang sifatnya adalah memberi saran atau supervisi terhadap proyek ini.
Kemudian juga ada 3 konsorsium yang kita ketahui bersama merupakan peserta dari lelang KTP elektronik ini.
Ada konsorsium PT Murakabi Sejahtera, konsorsium Astragrafia, dan juga pemenangnya yang sudah diatur yaitu konsorsium PNRI.
Di mana di situ Husni Fahmi juga mengungkapkan bahwa dia pernah menerima.
Sejumlah uang dari salah satu subkontraktor para peserta lelang KTP elektronik.
Ini adalah Johannes Marliem yang memberikan uang tunai kepada dia dalam bentuk dolar saat Husni Fahmi ini melakukan program kerja.
Atau menjalankan program kerja saat itu dia melakukan perjalanan dinas ke Amerika Serikat.
Tentunya ini menjadi pertanyaan dari jaksa penuntut umum dan terus digali apakah kemudian.
Husni Fahmi ini juga terlibat dalam proses pengaturan proyek KTP elektronik, mengingat bahwa ada pemberian-pemberian uang dari pihak-pihak swasta.
Padahal kita ketahui bahwa Husni adalah seorang PNS, pejabat di Kemendagri, seharusnya tidak diperkenankan untuk menerima uang.
Di luar dari upah kedinasan yang ia harusnya terima.
Seperti itu, Alfian. Kemudian juga ada pihak dari pemilik penukaran valuta asing.
Ada nama Yuli Hira dan nama juga Riswan alias Iwan. Kita tahu pada persidangan dalam kasus yang sama sudah pernah dihadirkan.
Dan tadi kehadiran mereka untuk mempertegas soal bagaimana proses transfer uang yang dilakukan oleh PT Biomorflon.
Dalam hari ini Biomovlon ini adalah milik dari mendiang Johannes Marliem, di mana Yuli Ira dan juga Riswan alias Iwan ini pernah dihubungi oleh keponakan Setya Novanto untuk
Melakukan proses transfer uang yang dilakukan di luar negeri menggunakan rekening yang kemudian dimiliki oleh Yuli Hira maupun kerabat Yuli Hira maupun dari Iwan.
Tentunya menarik kita saksikan bagaimana nanti kesaksian-kesaksian atau fakta-fakta baru yang akan terungkap, dan yang cukup menarik nanti Alfian ketika keponakan dari Setya Novanto.
Irvanto Hendra Pambudi ini bisa mengungkapkan apa saja yang ia ketahui soal proses pengaturan proyek.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika. Nanti kami akan kembali mengupdate informasi dari jalannya sidang korupsi proyek IKTP kali ini.